Hari ini kita melakukan gugatan yaitu terhadap
Saudara Anwar Abbas dan turut tergugatnya MUI.
Secara ini perorangan, gugatannya perorangan.
Dan lembaganya turut tergugat. Ya, dan lembaganya turut tergugat.
Kemudian kita gugatkan kerugian material.
Yang dirasakan kerugian material oleh klien kami.
Yaitu kita masukkan dalam petitumnya itu.
Senilai Rp1. Ya.
Jadi kerugian yang diderita secara material.
Kita masukkan dalam tuntutannya.
Kemudian kerugian secara imaterialnya.
Yaitu 1 triliun rupiah.
Perlu kami sampaikan kepada sahabat-sahabat media.
Tentang isi gugatan kita.
Mas, itu bisa dijelaskan mengenai perbedaan kerugian material dan imaterial yang dimaksudkan di situ?
Ya, kalau kerugian material berkait dengan kerugian-kerugian kita yang berupa harta benda kita.
Harta benda kita yang bergerak atau tidak bergerak.
Namun kalau kerugian imaterial ini.
Kita tidak bisa.
Ukur dengan nilai.
Orang yang merasa dirugikan itulah yang boleh menilai.
Ya, maka dasar itu kami sampaikan.